Berkunjung ke Korea Selatan namun ingin merasakan suasana berbeda?
Destinasi wisata yang berlokasi di Provinsi Gyeonggi-do ini bisa jadi jawabannya.
Ada Pinocchio di samping saya, tapi bukan berarti saya lagi ada di Italia.
Masih di Korea Selatan, tepatnya di Kampung Italia.
Di mana kita bisa merasakan sensasi berada di Italia tanpa harus jauh-jauh ke benua Eropa.
Dan ini pasti juga menjadi satu spot yang instagramable untuk meramaikan media sosial Anda.
Deretan bangunan berwarna pastel bergaya Tuscan ala rumah-rumah di Italia.
Siap menyapa Anda di satu-satunya tempat wisata dengan tema.
Pedesaan Italia di Korea Selatan.
Inilah Italian Village.
Selain instagramable alias apik menghiasi sosial media Anda,
Wisata yang berada di area seluas 30.000 meter persegi ini juga menjadi wisata edukasi.
Dengan menghadirkan ragam informasi serba-serbi karya Leonardo da Vinci.
Hingga kisah Pinocchio di museum yang ada.
Untuk pencinta variety show Korea Selatan,
Mungkin tempat ini juga tidak asing lagi karena kerap menjadi lokasi syuting.
Datang sini sebab sini banyak shop oh, boleh bawa anak-anak semua datang.
And then enjoy lah, and then sini punya cuaca pun banyak best.
Gambarnya juga bagus mungkin untuk foto-foto.
Foto-foto sini, foto lawa lah sini pun banyak cantik, best tempat.
Setelah puas foto-foto, saatnya bernyanyi dan menari bersama atraksi boneka yang lucu-lucu ini.
Karena konsepnya yang unik, di tahun 2021 lalu Italian Village dinobatkan sebagai Gyeonggi Unique Venue oleh Gyeonggi Tourism Organization.
Siapkan uang 16.000 won atau Rp192.000 bagi dewasa dan 12.000 won atau Rp144.000 bagi anak-anak untuk tiket masuk.
Puas berkeliling di Kampung Italia membuat saya lapar.
Dan ingin makan yang segar-segar.
Kita cari camilan di hutan yuk.
Eits, bukan hutan beneran kok.
Nah, karena di sini sistemnya self service, jadi setelah pakai hand sanitizer harus pakai sarung tangan.
Sebagai protokol kesehatannya, baru deh boleh ambil.
Tapi kalau ngomongin tempat yang satu ini, yang spesial bukan cuma makanan yang disajikan aja.
Lihat deh pemandangannya, the best.
Sesuai namanya, kafe tiga lantai yang berlokasi di Songdo, Incheon, Korea Selatan ini mengusung konsep hutan mini sebagai jantung kafe ini.
Sejuk dan segar membuat pengunjung mengaku betah berlama-lama berada di sini.
Mayfrey Syari, Robi Bahtiar, Korea Selatan.